Abdul ditangkap polisi beserta barang bukti berupa satu linggis, seutas tali, baju korban,
Sebilah besi hingga martil yang digunakan untuk menghabisi nyawa korban.
Menurut pengakuan tersangka, ia diperintahkan oleh majikannya yang bernama Rashid.
Yang sekaligus merupakan dalang dari pembunuhan korban dengan bayaran 20 juta rupiah.
Rashid merasa sakit hati karena selalu ditagih hutang sebesar Rp30 juta.
Kemudian kita mencari informasi lebih banyak.
Kasus ini pun terungkap dari laporan keluarga korban berdasarkan bukti yang ditemukan dan rekaman CCTV yang berada di rumah.
Pencarian beberapa saksi-saksi juga kita sudah minta keterangan waktu itu tentang kaitannya hilang.
Termasuk juga beberapa alat bukti selain saksi, yaitu rekaman CCTV yang beberapa titik itu sudah kita dapatkan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.